Dinas Pendudukan dan Pencatatan Sipil Kabupaten Brebes, Jawa Tengah pesimistis bisa melakukan perekaman terhadap 25.000 pemilih pemula.
Hal ini karena minimnya alat perekam yang dimiliki oleh Disdukcapil.
Disdukcapil Kabupaten Brebes mencatat, pemilih pemula pada pemilu serentak 2019 di Brebes sekitar 25.000 orang.
Dan saat ini mereka belum melakukan perekaman KTP elektronik.
Perekaman ini mendesak dilakukan agar para pemula ini bisa ikut memilih dalam pemilu 2019 mendatang.
Untuk mengejar target itu, saat ini Disdukcapil tengah mengebut perekaman terhadap para pemilih pemula tersebut.
Setiap hari petugas Disdukcapil mendatangi SMA dan SMK yang ada di seluruh kabupaten.
Hanya saja perekaman keliling menggunakan alat rekam mobile ini memiliki kemampuan terbatas.
Setiap hari hanya bisa menjangkau satu SMA dan maksimal bisa merekam 150 orang.
Karena itu Kepala Disdukcapil Brebes Asmuni mengaku pesimistis bisa menyelesaikan perekaman terhadap 25.000 pemilih pemula tersebut.
Apalagi proses perekaman dibatasi paling lambat akhir Desember 2020.
Kami akan menyiapkan peralatannya, mudah-mudahan nanti sampai batas waktu bisa selesai 25.000 itu.
Dengan kondisi yang sekarang Pak Haji, apa bisa optimis bisa terselesaikan?
Kalau melihat alat sekarang yang ada itu kami masih ragu-ragu.
Tapi kami sudah memesan alat untuk menyiapkan alat untuk bulan September ke depan.
Kami akan membeli alat.
Pengadaan alat itu, sehingga mudah-mudahan bisa tepat waktu bisa diselesaikan.
Idealnya ada berapa unit, Pak Haji, untuk? Kalau.
Kalau melihat kemarin saya evaluasi di lapangan, idealnya dalam rangka pemotretan ke salah satu sekolah itu harus 2 unit.
Pihak KPU Brebes mengaku prihatin dengan keterbatasan alat rekam mobile tersebut.
Dikhawatirkan pemilih pemula banyak yang tidak bisa ikut berpartisipasi pada pemilu 2019 akibat belum merekam KTP elektronik.
Peroleh ya dari Kemendagri ya untuk pemilih pemula di Kabupaten Brebes ada sekitar 25 ribu.
Tapi yang belum melakukan perekaman itu sekitar 24.
Tentu ini butuh kerja keras untuk dari Dinas Kependudukan Catatan Sipil ya.
Kita selalu koordinasi, kita meminta kepada Dukcapil untuk melakukan perekaman secara berkeliling ya dari satu sekolah ke sekolah.
Kalau tidak jemput bola, saya pesimis mereka bisa terekam semua.
Dengan kondisi peralatan yang ada di KPU sendiri, apa sudah membackup katakanlah untuk pengadaan lagi?
Kita berharap pemerintah Kabupaten Brebes mendukung secara anggaran juga ya, termasuk juga dari DPRD karena mereka juga punya kepentingan.
Agar kebutuhan sarana prasarana dari Disdukcapil itu bisa dipenuhi di anggaran Pemda.
Perubahan ini ataupun nanti di 2019.
Dinas Pendudukan dan Pencatatan Sipil Kabupaten Brebes saat ini sedang mengajukan anggaran penambahan alat.
Sehingga diharapkan bisa menyelesaikan perekaman terhadap para pemilih pemula.
Imam Suripto, Brebes.